lala lala moli nih kebetulan dia baru pulang dari amerika
Sejak kapan gue kawin sama saudara lo?
Panggil gue Oli aja kali.
Oh ya Boy, kamu jadikan temenin aku keliling?
Sebentar, aku nanya Kay dulu ya.
Tadi si Pak Doni nyuruh gue untuk memperkenalkan mall ini sama si Oli.
Ya udah nggak apa-apa kok, Boy. Lagian juga nih hari biasa, jadi nggak terlalu rame. Ya udah.
ya udah gue tinggal sendirian gapapa kan
Kalau ada apa-apa telepon gue ya.
Kalau di sana itu ada deretan kafe.
Ada donat, ada.
Kamu tuh udah rapi banget lagi. Enggak deh.
Bodoh banget sih jadi cowok. Lihat cewek cantik dikit.
Seksi dikit langsung kayak.
Gak mau dicolok hidungnya. Hah. Eh.
Jadi sensi ya? Mereka bukan cowok gue. Tapi
Ngeselin sih. Ini cowok kok.